Untuk memastikan bahwa masyarakat yang rentan.
Isi waktu ya, duit juga kan, cuan juga itu kayaknya.
Saya nggak pernah maksain dia masuk ke klub mana gitu.
Selain bubur, ada pula kue lupis.
Bagaimana sebenarnya dengan implementasi aturan ini di lapangan?
Ada beasiswa mau gue juga mau ke mana mana ikut gue. Iya.